Dan yang ketiga Ganjar Pranowo.
Yang kedua, Haji Anies Rashid Baswedan SE MPP PhD.
Kemudian dari luar kader Bapak Anies Baswedan.
Anies Baswedan dan Ganjar Pranowo.
Menjadi nama yang paling sering disebut oleh perwakilan Dewan Pimpinan Wilayah Partai Nasdem. Bapak Ganjar Pranowo. Yang pertama,
Sebagai calon presiden 2024.
Selain melaporkan hasil kerja, setiap DPW juga wajib mengajukan nama calon presiden 2024.
Dalam rapat kerja nasional Partai Nasdem yang diselenggarakan di JCC.
dari 15 hingga 17 Juni 2020.
Menurut sejumlah perwakilan DPW,
Anies dan Ganjar dipilih karena kinerja mereka dalam memimpin.
Daerah sudah terbukti.
Menurut Sekretaris Steering Komite Raker Nasdem Willy Aditya,
Kebijakan politik Partai Nasdem tidak mengharuskan calon presiden berasal dari internal partai.
Suara dari DPW sah-sah saja.
Tapi kebijakan politik partai secara nasional.
Pak Surya tentu melihat pertimbangan-pertimbangan.
Yang terpenting kan bukan klaim politik.
Tapi yang terpenting adalah bagaimana komitmen.
Sebelumnya, nama Anies Baswedan pun masuk radar politik.
Koalisi Semut Merah yakni PKS dan PKB.
Anies direncanakan diduetkan bersama Ketua Umum PKB.
Hal itu terlihat dari unggahan poster oleh Wakil Ketua Umum PKB,
Jazizul Fawait melalui Instagram pribadi pada minggu lalu.
Ditemui di Masjid Sunda Kelapa Menteng, Jakarta Pusat pada Kamis malam.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Muhaimin Iskandar mengaku.
Wacana tersebut masih dalam tahap penjajakan.
Meskipun Anies didukung oleh sebagian besar Dewan Pimpinan Wilayah Partai Nasdem.
Sebagai calon presiden.
Dirinya tetap dijagokan PKS dan PKB.
Tapi dari PKB sendiri tetap mencalonkan Cak Imin atau gimana?

Siapa Anies sendiri?
Belum ada itu kayak baru penjajakan.
Pak.
belum belum pernah ada tentu
apakah dalam pilihan ini
apakah dalam pilihan ini
Apakah dalam waktu dekat akan Belum, belum.
Selain nama Anies dan Ganjar yang disebutkan oleh mayoritas DPW Nasdem,
Nama Ridwan Kamil, Erick Thohir, dan Khofifah Indar Parawansa.
Pun masuk radar calon presiden dari Partai Nasdem.
Tim Liputan CNN Indonesia.